Malam Anda menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Dian Mirza.
Pemirsa, migrasi televisi analog menuju digital merupakan sebuah keniscayaan.
Presiden Joko Widodo telah mencanangkan percepatan transformasi digital Indonesia.
Salah satunya dengan migrasi televisi analog menuju digital.
Sebagai wujud dari transformasi digital dalam ruang lingkup tata kelola penyiaran.
Dan alasan siaran televisi menuju digital yakni televisi analog dianggap boros frekuensi.
Sementara dalam konteks kualitas siaran, terdapat beberapa aspek yang harus dicapai.
Yakni regulasi, produksi, konsumsi, dan teknologi.
Melalui siaran televisi digital, masyarakat akan mendapatkan tontonan yang bersih, jernih, dan canggih.
Bersih gambarnya, jernih suaranya, dan canggih teknologinya.
Itulah yang akan menjadi topik Indonesia Forward pada malam
Sumber saya pada malam hari ini melalui sambungan Zoom. Yang pertama ada Direktur Penyiaran Kementerian Komunikasi dan Informatika, ada Bapak Geryantika Kurnia.
Selamat malam Pak Geri. Malam Mbak Dian, apa kabar Mbak Dian? Baik, sehat-sehat Pak ya. Alhamdulillah. Dan ada juga Ketua Komisi Penyiaran Indonesia Pusat Bapak Agung Suprio. Selamat malam Pak Agung.
Iya, salam sehat semuanya. Yap, penuh semangat tentunya untuk terus melakukan terobosan dan perubahan.
Baik, kita ke Pak Geri terlebih dahulu.
Pak Geri, siaran TV digital ibarat sudah di depan mata nih.
Kita bisa menikmati tayangan yang bersih gambarnya, jernih suaranya, dan juga teknologinya yang canggih.
Sebelumnya bisa dijelaskan nggak Pak Geri, apakah siaran digital itu gratis atau istilahnya free to air?
Itu artinya apa, Pak?
Baik, Mbak Dian. Betul kata Mbak Dian, di masyarakat ini masih berpikiran.
Siaran TV digital itu harus berbayar, harus pakai kuota internet, harus menggunakan parabola.
Atau kalau smart TV dia harus disambungkan ke internet.
Kemudian juga harus iuran bulanan.
Itu salah semua.
Jadi siaran TV digital ini benar-benar gratis.
Masyarakat jangan khawatir.
Menggunakan antenanya antena yang ada sekarang.
Tidak perlu ganti antena.
Kemudian juga TV-nya TV kalau misalnya TV masih TV analog.
Belum support siaran di TV digital.
Cukup tambahkan set top box.
Kalau siaran TV-nya sudah support digital.
Itu udah langsung terima siaran TV digital.
Programnya banyak, luar biasa.
Mbak Dian, jadi ini gratis sama sekali.
Baik, sebelum kita lebih detail nih Pak Geri,
Kita mundur sedikit dulu ke belakang.
Sebetulnya urgensinya apa sih, Pak?
Beralih dari TV analog ke digital untuk masyarakat Indonesia?
Sebenarnya kita udah lama ya.
Sejak 2009 kita udah mulai, 2007.
Jadi urgensinya selain.
Bukan hanya sekedar pindah siaran analog ke digital.
Tapi multiplier efeknya luar biasa.
Kita perlu internet kecepatan tinggi.
Sedangkan tadi Mbak Dian sudah sampaikan.
Jadi dari hasil migrasi analog ke digital ini.
Akan ada efisiensi frekuensi sekitar 112 MHz.
Ini digunakan benar-benar untuk broadband.
Internet kecepatan tinggi. Juga.
kecepatan tinggi juga kita
Memerlukan untuk kebencanaan.
Yang sering terjadi di negara kita.
Perlu ada frekuensi tersebut.
Di samping itu dari hasil
Yang tadi Mbak Dian.
Sampaikan transformasi digital.
Kita akan menciptakan.
Lapangan kerja dan.
Kesempatan bisnis baru.
Untuk masyarakat sendiri.
Dian tadi udah.
Mendapatkan bersih gambarnya.
Jernih suaranya, canggih teknologi.
Di siaran TV anak.
Digital ini berbeda dengan analog.
Di digital ada.
Electronic Program Guidance. Jadi sehari-hari.
Kebetulan CNN PG-nya.
Sudah diaktifkan bisa melihat.
Jadwal sehari-hari dan.
Ada sinopsis juga kalau ada cerita.
Yang kedua, ramah.
Anak Dian dan teman-teman.
Ini yang di.
Pemirsa CNN, kenapa ramah anak?
Karena ada parental lock.
Orang tua kalau melihat jadwal.
Ada siaran-siaran yang
Tidak sesuai dengan anaknya bisa.
Di long. Berikutnya apa?
Bisa menggunakan Dolby.
Jadi kalau CNN sudah Dolby,
Di tempat saya juga udah.
Merasakan suaranya Dolly.
Berikutnya apa? Tambah lagi.
Ada warning systemnya.
Itu tadi untuk kebencanaan.
Yang tujuannya ketika ada.
Bencana di daerah sekitar.
Yang terjadi bencana itu akan.
Diingatkan bahwa masyarakat.
Untuk segera siap-siap.
Untuk mitigasi. Dan.
LCN, penomoran. Nah,
Kalau di analog.
Tidak khusus.
Spesifik. Nah,
Di digital ini ada nomor khusus.
Nah, makin banyaklah.
Feature-feature yang menarik termasuk.
Program siarannya juga makin.
Banyak. Itu mungkin Mbak Dian.
Baik, baik. Kita ke Pak Agung.
Pak Agung, kalau untuk
Masyarakat Indonesia sendiri nih, migrasi.
Ke TV digital. Manfaat utamanya
Memang masyarakat itu membutuhkan beberapa perangkat untuk dapat menonton TV digital. Yang pertama, masyarakat itu
Analog. Jadi masyarakat harus memiliki set-top box. Dan set top box ini belinya.
Saya klarifikasi bahwa cukup membeli set-top box sekali seumur hidup. Yang kedua, masyarakat itu yang sudah memiliki digital, dia tidak perlu kemudian membeli set-top box karena TV digital sudah dilengkapi perangkat untuk dapat menyiarkan siaran digital. Nah, buat masyarakat yang terutama di daerah-daerah yang sudah migrasi ya, karena simulcast ini pemerintah, jadi analog dan digital.
Proses berjalan lancar nih migrasi dari TV analog ke digital apa?
Pemerintah, KPI, kemudian televisi atau stakeholder penyiaran ini harus bahu-membahu untuk memberikan.
Dengan Pak Geri di TV CNN. Itu pertama. Yang kedua, memang kita perlu melibatkan banyak pihak. Ya, contoh misalnya konten kreator ataupun artis yang dia memiliki follower atau subscriber yang banyak. Sehingga kemudian pesan
Oleh pemerintah maupun KPU itu tersampaikan. Jadi memang ini merupakan.
Kerja yang sangat besar, bukan hanya pemerintah atau bukan hanya KPI dan pemerintah, tapi semua pihak itu harus. Yang ketiga.
Ketiga, yang paling penting, yaitu set top box ini harus tersedia di pasar, ya, di minimarket yang bisa.
diakses oleh warga. Karena saya lihat.
Masih TV analog. Nah, kalau saya bandingkan.
Dibandingkan dengan Amerika gitu ya. Ketika mereka memulai.
Set top box dijual di minimarket. Jadi orang yang
Untuk membeli set top box.
Ini yang juga saya kira harus.
Dipersiapkan secara sungguh-sungguh ya, terutama ini.
Tetaplah bersama kami. Terima kasih Anda masih bersama Indonesia.
Forward. Kami akan lanjutkan perbincangannya.
Pak Geri, bagaimana
Dengan masyarakat di setiap provinsi dan
Wilayah layanan yang sudah ada.
Bisa mengecek sinyal TV digital, Pak Geri?
Masyarakat sebenarnya bisa dengan mudah.
Untuk cek apakah itu sudah siap.
Siaran TV digital atau enggak.
Ada aplikasi sinyal TV digital.
Yang disiapkan oleh pemerintah.
Itu bisa di download di App Store maupun Play Store.
Di situ masyarakat di mana pun ada.
Mereka bisa melihat.
Dari situ bisa lihat misalkan daerah mana pun juga bisa dicek.
Di situ kelihatan sinyalnya.
Dan berapa MOOC yang sudah on.
Berapa program siaran yang sudah on.
Itu caranya mudah sekali.
Seperti misalkan CNN atau grupnya Trans itu.
Sering menyampaikan bahwa.
CNN atau grup Trans ini.
Sudah siaran di lokasi-lokasi mana saja.
Itu bagus juga untuk masyarakat melihat.
Bahwa di daerahnya sudah ada siaran TV digital.
Dan kalau mau lebih update lagi.
Siaran Digital Indonesia bisa di Twitter,
Bisa di Instagram, bisa di YouTube, di TikTok.
Semua medsos ada.
Di situ disampaikan semua progres.
Dari migrasi TV digital.
Jadi masyarakat jangan khawatir, bisa melihat semuanya.
Dan Mbak Dian, sekarang jumlah wilayah layanan.
Yang sudah terkapar siaran TV digital.
Dari 112 yang terdampak ASO ini,
Yang intinya dulu ada siaran TV analog.
Sekarang 86 wilayah layanan sudah siap siaran TV digitalnya.
Jadi di ibu kota provinsi sudah siaran TV digital.
Jadi masyarakat sekarang tidak perlu nunggu sampai 2 November 2021.
Cek aja dari sekarang, lihat siaran TV digitalnya bakal mendapatkan ini gambarnya yang bersih, suara yang jernih, dan teknologi.
Kalau udah melihat siaran TV digital nggak mungkin lagi balik ke analog.
Langsung lupa begitu ya Pak Geri.
Nah, Pak Geri, kalau mau melihat mendapatkan siaran TV digital ini, apa perlu ganti TV?
Apa hanya melalui pemasangan set-top box, Pak?
Jadi tadi saya sudah sampaikan, tidak perlu ganti antena.
Antena yang ada di rumah bisa dipakai.
Anten yang di rumah juga bisa digunakan untuk paralel beberapa TV, tiga TV.
Kalau misal atau 4 TV juga bisa.
Tergantung dari rumah tersebut punya berapa.
Dan kalau TV-nya masih analog, dia bahkan set top box yang tadi Pak Agung sampaikan.
Harganya di pasaran sekitar 200 ribu sampai 300 ribu.
Ribu itu menurut kami tidak ada masalah karena itu untuk satu keluarga.
Jadi udah bisa melihat.
Kemudian untuk yang
Sudah siaran support TV digital, ya udah tinggal digunakan.
Paling antenanya dicoba dicek di sinyal TV digital tadi.
Itu dikasih tahu arahnya harus ke mana antenanya.
Itu akan mendapat sinyal yang bagus.
Jadi bedanya ya, Dian dan pemirsa CNN.
Kalau siaran TV analog semakin jauh dari transmitter itu makin jelek.
Kadang-kadang ada angin, ada hujan itu berbintik-bintik semut-semut.
Kalau siaran TV digital, selama sinyalnya ada, itu semua masyarakat bisa mendapatkan siaran yang gambarnya bersih.
Suara yang jernih dan teknologinya canggih.
Itu Mbak Dian.
Jadi tidak serumit yang dibayangkan begitu ya Pak Geri.
Baik, kita ke Pak Agung lagi.
Pak Agung, sambil kita nunggu nih analog switch off yang direncanakan November.
Sosialisasi yang tepat itu seperti apa Pak untuk diberikan kepada masyarakat Indonesia?
Jadi memang kalau.
Kita itu membaca risiko ya.
Yang mengharapkan juga.
Sekitar 2 bulan yang lalu.
Mereka yang tahu sekitar 30%.
Mengetahuinya paling banyak dari presisi.
Jadi dari iklan ataupun dari pesan-pesan para artis di layar.
Di setiap acara hiburan.
Dan mereka tahunya dari situ.
Selebihnya mereka tidak terima.
Yang sebetulnya tantangan kita.
Tapi itu survei 2 bulan lalu.
Tadi Pak Geri mengatakan bahwa.
Mereka sudah punya.
YouTube, punya Twitter, bahkan punya TikTok begitu ya.
Yang saya kira ini menyasar memang kalangan tertentu.
Katakanlah ini adalah kalangan milenial.
Ini sangat.
Itu yang pertama.
Yang kedua memang.
Saya sih mendengar bahwa Kemkominfo ini sedang mengupayakan.
Konten kreator ataupun artis.
Yang kemudian dipakai untuk kemudian.
Brand ambasadornya TV digital begitu.
Yang banyak.
Dan mereka tampil.
Maka TV digital pun akan menjadi.
Nah, itu yang.
Yang di tingkat makro.
Nah, di tingkat mikro.
Ini KPI pusat dengan.
Komisi Penyiaran Daerah.
Membuat gugus tugas.
Yang nanti juga akan melakukan sosialisasi.
Komisi Penyiaran Indonesia.
Nanti bekerjasama dengan.
Yang tadi oleh Pak Geri.
Dia levelnya di bawah begitu.
Maka dia harus mendapatkan.
Jadi diberikan set top box secara gratis.
Koordinasi ini memang.
Karena memang ini adalah.
Komitmen pemerintah sejak awal.
Dan KPI mendukung agar.
Setiap rumah tangga tanpa terkecuali.
Tanpa terkecuali termasuk mereka.
Yang tidak memiliki.
Duit atau uang untuk mendapatkan set top box.
Itu harus.
Informasi.
Hak setiap negara.
Yang kami tekankan.
Dan saya kira memang.
Dia berusaha memastikan itu.
Masyarakat itu mendapatkan.
Pada akhirnya mendapatkan informasi dan hiburan.
Baik, kita akan melanjutkan perbincangannya.
Setelah jeda pariwara berikut.
Untuk itu pemirsa tetaplah bersama kami di Indonesia Forward.
Kita sudah tiba di segmen terakhir.
Dari perbincangan kita tadi.
Saya akan memberikan kesempatan bagi para narasumber.
Untuk memberikan kesimpulan, catatan atau closing statement nih.
Terutama manfaat yang masyarakat dapatkan ketika bermigrasi ke TV digital.
Pak Geri dulu.
Silakan Pak, singkat saja Pak.
Baik, masyarakat tidak perlu nunggu sampai 2 November 2020.
Karena sekarang sudah ada siaran TV digital di hampir ibu kota provinsi.
Gratis, gambarnya bersih, jernih suaranya, dan canggih teknologinya.
Ayo beralih ke siaran TV digital sekarang juga.
Yang menikmati tayangan ini, coba cek TV-nya. Kalau TV-nya sudah digital, maka masyarakat akan dapat menikmati tayangan TV.

Kalau ternyata TV-nya masih analog, segera beli set top box.
Dia banyak itu.
saya yakin warga akan dapat menikmati atau penuh warga tayangan tv digital yang jernih dan bersih tanpa gangguan kecil apa
Ataupun keluarga tayangan TV digital yang jernih dan bersih tanpa gangguan.
Dan ketika sudah menikmati tayangan TV digital, saya pastikan masyarakat akan enggan untuk ber TV analog. Jadi, ayo cek TV Anda, kalau masih analog, beli.
Baik, terima kasih Pak Agung dan juga Pak Geri atas waktunya bersama Indonesia Forward CNN Indonesia.
Dan pemirsa, migrasi televisi analog menuju digital tentunya merupakan jawaban atas kebutuhan masyarakat terkait layanan siaran televisi.
Masyarakat membutuhkan tontonan yang mudah, murah, dan nyaman.
Tentunya juga bersih, jernih, dan canggih.
Bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya.
Demikian Indonesia Forward malam ini.
Pamit undur diri dan selamat malam.